Saudara, informasi berikutnya diguyur hujan lebat sejak sore hari.
Sungai Tinalah, Desa Semaken, Kalibawang, Kulon Progo meluap.
Akibat hujan deras, jembatan bambu di kafe dan bumi perkemahan Onokaline, Kalibawang, Kulon Progo pun putus pada Jumat malam.
Jembatan tersebut merupakan akses satu-satunya ke area perkemahan.
Yang tengah digunakan sekitar 120 siswa SDIT Alam Nurul Islam.
Petugas kepolisian, TNI, Basarnas, PMI, Damkar, dan unsur relawan pun melakukan evakuasi.
Meski sempat terkendala medan yang licin.
Ratusan siswa dan orang tua yang berada di bumi perkemahan sempat terjebak hingga 4 jam sebelum akhirnya dievakuasi petugas.